Manajemen Persib Bandung resmi merekrut Michael Essien yang pernah bermain di klub sepak bola elit Eropa.
Yakni Chelsea, Real Madrid, AC Milan, dan Lyon.
Dan ini adalah bagian dari kampanye Persib mempertahankan gelar juara Liga 1 Indonesia.
Manajemen Persib merekrut gelandang serang asal Ghana Michael Essien untuk bergabung dengan skuad Maung Bandung musim ini.
Pemain berusia 34 tahun ini pernah memperkuat sejumlah klub elit Eropa.
Seperti Olympique Lyon, Chelsea, Real Madrid, dan AC Milan.
Bersama Chelsea, Essien bermain dalam 168 kali pertandingan dan mencetak 17 gol.
Terakhir, Essien bermain 13 kali untuk Panathinaikos Yunani.
Meski sebelumnya tidak mengetahui kultur sepak bola Indonesia.
Essien optimis mampu membawa Persib sebagai juara Liga 1 Indonesia musim ini.
Not very much, but Mr. Ih, rada rapi. Teddy explained everything to me, and I've already been to Indonesia before with Chelsea, and when they approached me, it was an honor for me. So, and I'm a
Moment I just wanna play and I respect.
Them, I came and everyone was nice to me and everyone.
Kami very much.
It was an easy decision for me to be part of this great club, and I'm
Looking forward to the future.
And hopefully.
I can help.
Develop, especially Indonesian football, and then.
Kehadiran pemain yang punya pengalaman luas di Liga Sepak Bola Eropa ini.
Diharapkan membawa pengaruh positif bagi Persib.
Semua ya alhamdulillah ya.
Mudah-mudahan Persib akan lebih baik lah.
Setidaknya ya mantan pemain bagus.
Kalau di Indonesia, saya rasa ini yang nomor satu ya, belum ada lawan. Gitu.
Mudah-mudahan Persib akan lebih bagus lagi ke depan.
Kontraknya lebih dari 1 tahun.
Dan ada opsi untuk memperpanjang.
Untuk alasan mendatangkan Asian adalah sebenarnya.
Kita untuk meningkatkan.

Kita datangkan pemain kelas dunia yang pernah bermain di Inggris.

Mudah-mudahan dengan kedatangan Essien bisa membawa Persib.
Untuk mempunyai prestasi yang lebih bagus.
Sebagaimana dengan pemain-pemainnya yang lain.
Manajemen Persib enggan merinci nilai kontrak Michael Essien.
Freddy Bangun, Bandung.